Hei, lu apaan sih ngagetin orang aja?
Gue serius, di sini ada penunggunya.
Hantu! Ah, takut, takut, takut.
Eh, tar dulu, tar dulu, tar dulu.
Lu lihat deh berdua.
Kena lu.
Aduh, apaan sih lo?
Eh, lu bikin api unggun kek.
Gue lapar tau nggak?
Mau makan sate.
Tempat ginian mana ada tukang sate, uy.
Lu jadi cowok bener-bener.
Bego banget.
Hah?
Bego lu tuh nggak kelar-kelar, tau nggak?
Lu pakai otak dong.
Jangan pakai dengkul melulu.
Lu cari kelinci.
Lu tangkep, lu masak.
Ngerti nggak lo?
Sini itu HP. Nih.
Lu mau ke mana?
Katanya disuruh nyali kelinci.
Lu bikin api unggun dulu.
Kunyuk. Yeah. Bener-bener deh lama.
Sama gua bunuh diri.
Cold here, aku dingin.
Pakai jaket aku aja biar anget. Ew, ngapain sih kamu? Ih, nggak boleh kayak gitu. Kamu pasti ngambil kesempatan dalam kesempitan, ya nggak?
Enggak.
Aku meluk kamu supaya badan kamu hangat biar nggak sakit.
Jangan pegang-pegang aku, oke?
Pokoknya mendingan sekarang kamu bikin api unggun aja.
Jangan deket-deket aku, oke?
Lebih hangat dipeluk.
Kok susah banget sih?
Ini susah banget ya.
Lu bikin api unggun lama bener sih, dari tadi nggak kelar-kelar.
Aduh, ini susah nih, Mir.
Gue mau tanya sama lo.
Pakai api lah.
Ya lu pakai dong api itu buat nyalain api unggun, kunyuk.
Aduh, pelan-pelan dong.
Ini lu pakai buat nyalain api unggun, bego, oke?
Awas mulut lu kebakar saking bodohnya lu, oke?
Kok makannya di sini sih, Bang?
Udah gitu pakai lilin-lilin segala. Ngapain lagi, kan udah terang.
Kamu nggak paham ini biar romantis nih makan kita.
Biar kayak orang kota, yang kayak di film-film.
Bahasa Inggris apa ya?
Lagi.
Lagi cuma makan di warteg aja.
Biar kita makan di warung warteg, tapi nuansanya musik kota.
Ngerti. Tapi kita kan dari rumah judulnya mau apa?
Nyari bocah yang pada hilang, belum juga balik.
Kenapa jadi ngejogrok di sini?
Ya udah, makan dulu.
Ini udah dibayar.

Dinner tetek bengek.
Makanya gue suka ngajak lu.
prisoners yang udah bisa mekin kan nyuruh hook lasting ini
Apa satenya udah mateng?
Om, Om, itu kebakaran.
Alah, berisik loh.
Bilang aja kalau lo mau.
Enggak, Om. Opi serius, itu kebakaran tuh. Uh.
Kok ada panas-panas pantat gue nih, apa nih?
Serem banget lagi di sini ya.
Kebelet kencing lagi.
Misi, misi. Anak Bobby mau kencing.
Di sini bahaya. Heh, lu apaan sih ngagetin
Aja. Gue serius, di sini ada penunggunya. Ah, hantu! Ah, takut, takut, takut. Iya, ada hantunya. Mana sih hantunya? Ih, lepasin. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Lu lihat.
Nah, di sana kan ada asap tuh.
Berarti lokasi kita ini nggak jauh dari si Opi.
Gimana kalau kita ke sana?
Yaudah lu ikutin sendiri aja.
Makan macan baru tau rasa lu.
Udah, sekarang mending tidur aja deh.
Kamu sendiri kan bilang di sini penunggunya.
Mendingan karena ini udah malam.
Kita tunggu aja sampai penunggunya bobo.
Baru besok pagi kita cari Opi lagi ya.
Lagian aku capek banget pengen tidur.
Udah, mending tidur aja King Kong.
Opi mau dong.
Kesian nih anak nih.
Kita kasih makan yuk.
Lepasin aja dulu.
Kagak mungkin juga kita lepasin, Dek.
Lu mau dia kabur? Hah?
Udah gini aja, kalau lu kasihan lihat dia.
Lu suapin aja dia.
Tapi lu suapin.
Jangan sate gua.
Ini buat lo nih.
Lapar lagi nih gue nih.
Kamu lapar lagi.
Itu lu perut apa karung goni?
Ini semua makan habis sama lu, tahu nggak?
Itu kentut gue yang lu bau.
Ih, jorok banget sih.
Aku mau pulang. Naik apa?